Menanggapi sindiran Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri soal rebutan menteri untuk pemerintahan selanjutnya.
Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Habibur Rahman bilang tak merasa tersindir.
Habib menyebut itu pernyataan normatif.
Megawati paham soal dinamika pembentukan kabinet. Yang terpenting menurut Habib, tujuan sebagai menteri mengabdi pada negara.
Pernyataan Ibu Mega tersebut menurut kami adalah pernyataan yang sangat normatif ya dan tidak tendensius.
Sebagai orang yang pernah menjabat presiden, Ibu Mega paham sekali dinamika pembentukan kabinet di awal pemerintahan baru.
Tentu banyak pihak ingin jadi menteri atau menginginkan kadernya menjadi menteri.
Yang terpenting adalah bagaimana.
Meluruskan niat ya, bahwa menjadi menteri itu bukan untuk kepentingan pribadi atau kelompok saja.
Tetapi untuk kepentingan mengabdi kepada rakyat, kepada bangsa, dan kepada negara.
Kita mengerti bahwa Pak Prabowo tentu akan menempatkan orang ya yang tepat pada posisi yang tepat.